Dan untuk mengupas lebih dalam tentang film Tiga Srikandi, sudah hadir di studio Showbiz News. Ini ada again Reza Rahadian, ada hello again Bunga Citra Lestari, dan ini adalah trio Srikandi pada masanya juga. Saya perkenalkan dulu deh, yang di sebelah saya ini adalah salah satunya adalah Mbak Kusuma Wardani, betul?
Nah, ini agak takut ketukar soalnya. Lalu ada Mbak Lilis Handayani dan ini adalah Mbak Nur Fitriana yang diperankan oleh Unge ya. Selamat datang semuanya di Studio Showbiz. Ini ramai banget ya, kayak arisan kita sebenarnya. Jarang loh ini begini ya.
Sebelum kita ke tiga Srikandi aslinya, saya mau ke Unge dulu deh, sama ke Reza. Ya. Ini ada kesulitan nggak sih memainkan peran kalian berdua? Dan boleh diceritain dong, ini kalian berperan sebagai apa?
Oke, kalau saya berperan sebagai Donald Pandiangan. Donald Pandiangan adalah pelatih dari tiga Srikandi. Khususnya memang sebelum periodenya adalah periode di mana ketika mereka mau berangkat menuju Olimpiade gitu. Terus kalau Bunga?
Aku di sini sebagai Mbak Yana Nur Fitriana Saiman di sini kebetulan perwakilan dari Jakarta gitu ya, karena yang dua lagi satu dari Jawa Timur, satu dari Sulawesi gitu. Jadi
Belum tentu gue berhasil di sana. Mbak Yana itu karakternya mungkin leader yang paling senior.
Apa yang kalian lakukan selama sebelum menjalani proses syuting? Observasinya seperti apa?
Kalau dari pemain sih kebanyakan memang lebih ke panahan ya secara teknis. Apa yang bisa kalian lakukan? Kami belajar bagaimana cara memanah. Bukan untuk kalian medali itu.
Bunga yang paling sebentar.
Tapi ya 5 hari itu nggak kelihatan.
Itu hebatnya sih menurut aku.
Kayak expert banget gitu kan. Nggak tahu nih, jadi deg-degan ada ahlinya. Saya bener nggak?
Mbak. Atletnya beneran. Ya. Maksudnya dengan yang
Saya, Tara dan Chelsea gitu.
Saya mau ke Mbak Yana dulu deh. Udah lihat kan berarti acting acting mereka berdua, Chelsea, Tara. Boleh dong pendapatnya gimana? 5 hari belajar panahan. Ya Mbak, mereka hebat. Mereka hebat sekali, apalagi yang di sebelah kanan saya ini 5 hari Mbak, ya 5 hari.
Jadi memang ada sesuatu yang di dalamnya dia itu sudah mulai kelihatan, Mbak, siapa yang sebenarnya.
Dia punya tujuan.
Convincing lah ya, meyakinkan lah ya.
Film biopik di Indonesia itu kan banyak kan ya. Dari tahun ke tahun.
Apalagi kalau kita tarik 3-4 tahun belakangan lah ya.
Saya sebenarnya nggak mau ngomong itu sih. Biopic.
Dengan tokoh presiden, lalu apa tokoh-tokoh penting lainnya.
Tapi kan kalau untuk yang biopik mengangkat dunia olahraga atau atlet ini kan adalah yang pertama kan ya.
Apa harapan kalian dengan kehadiran atau kemunculan Tiga Srikandi?
Kalau saya berharap efek dominonya buat dunia olahraga khususnya adalah.
Akan banyak masyarakat yang bisa lebih appreciate sama olahraga.
Akan banyak orang yang bisa terinspirasi bahwa sebagai generasi muda.
Indonesia tuh mampu mencapai titik sampai mana sih sebenarnya.
Bahwa kita tuh sebenarnya bisa.
Untuk bisa tahu ini di tahun segitu perempuan loh ini, perempuan Indonesia. Apa yang bisa kalian lakukan?
Menjadi yang pertama mendapatkan medali di Olimpiade setelah 36 tahun ikut. Bukan untuk kalian kali ini.
Itu kan kebanggaan dalam bentuk tim beregu gitu.
Berarti kan they have to, apa ya, mengeluarkan, mengurangi egonya masing-masing untuk bisa menjadi satu.
Itu kan perjuangan, itu persatuan gitu kan.
Jadi buat aku ini sebuah sesuatu.
Sesuatu yang memberikan inspirasi sekali.
Dan mudah-mudahan ini bisa inspire anak-anak muda sekarang untuk lihat deh perjuangannya.
Yang di film ini pasti nggak seberapa sama apa yang beliau-beliau ini jalanin.
Dan apalagi kan perilisannya juga berbarengan dengan Olimpiade.
Yes, mudah-mudahan bisa mengobarkan semangat ya. Berhasil, kan?
Mempercayai kalau sesuatu yang kita rasa terlalu jauh ternyata kita bisa achieve gitu.
Yang nggak bisa ternyata kita bisa.
Dan again, lagi-lagi Unge juga isi soundtrack di film ini.
Ini banyak kata again lagi pokoknya.
Kalau ngeliat mereka berdua.
Nah, biasanya kan kalau di film-film sebelumnya kebanyakan apa ya?
Drama, kurang lebih seperti itulah ya.
Nah, sementara kan ini kan film yang apa ya?
Membakar, membangkitkan rasa nasionalisme.
Spesial ya.
Lagunya tuh spesial.
Karena ini for the first time aku menyanyikan lagu Tundukkan Dunia.
Lagunya Tundukkan Dunia.
Ini spesial karena dari lirik, dari pembawaan menyanyi, dari orkestra, semuanya itu.
Membangkitkan kobaran api gitu kayaknya ya, untuk semangat gitu kayaknya.
Jadi it's a challenge for me to sing it juga karena aku biasanya mellow-mellow.
Cinta-cinta sedih-sedih gitu.
Tiba-tiba harus nyanyiin sesuatu yang dari power, dari tekniknya aja udah harus beda gitu.
Tapi end resultnya aku suka sekali dengan lagunya dan aku sendiri kena haru gitu.
Kena haru begitu aku denger lagunya.
Berasa, ngerasain, dan mudah-mudahan itu juga bisa dirasakan sama semua yang mendengarkan lagunya sih.
Terima kasih sekali lagi saya ucapkan untuk Reza, Unge, lalu juga Trio Srikandi, ada Mbak Kusuma, ada Mbak Lilis dan juga Mbak Bayana.
Semoga sukses filmnya dan juga bisa menginspirasi agar film-film yang mengangkat kisah dunia olahraga, atlet-atlet berprestasi Indonesia juga semakin banyak. Terima kasih banyak. Thank you.